Dan kita langsung dengarkan bersama perkembangan informasi penanganan pasca gempa dan tsunami yang disampaikan oleh Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwo Nugroho berikut ini.
Dan korban diidentifikasi sebelumnya.
Kita juga mendapat informasi dari Kementerian Luar Negeri, dari kedutaan meminta kalau ada warga negara asing yang ditemukan dalam kondisi meninggal.
Agar tidak cepat-cepat mengubur, tapi akan diidentifikasi.
Artinya kedutaan mengidentifikasi.
Tapi sampai saat ini belum ada warga negara asing yang meninggal dunia.
Korban luka berat 2.549 orang dirawat di rumah sakit.
Korban tertimbun 152 orang.
Pengungsi 70.821 orang yang tersebar di 141 titik.
Kemudian rumah rusak 65.733 unit.
Dan ini kita perkirakan data ini masih akan terus bergerak.
Karena tim SAR masih terus mencari korban.
Kemudian sudah bisa memasukin semua.
Wilayah Donggala, Sigi, Parigi Moutong.
Komunikasi sudah mulai lancar.
Meskipun belum semua tercover semuanya.
Artinya di Donggala baru di bagian selatan hingga tengah.
Belum sampai di bagian utara dari Kabupaten Donggala.
Demikian juga di daerah Sigi, termasuk juga Kota Palu.
Diperkirakan data masih akan terus bergerak.
Naik, termasuk kerusakan lain-lainnya.
Nah, kalau kita melihat sebaran dari 1.407 orang meninggal dunia.
Sudah bisa kita pilah.
Di Palu 1.177 orang.
Di Kabupaten Donggala 153 orang.
Itu ada di dua titik.
Di BTN Petobo dan Donggala.
Di Kabupaten Parigi Moutong.
Di Kabupaten Sigi 65 orang.
Jadi paling banyak adalah di Kota Palu 1.177 orang.
Karena memang konsentrasi tim SAR gabungan sejak awal ada di Kota Palu.
Yang kemudian saat ini bertambahnya jumlah personil-personil yang ada.
Peralatan-peralatan berat yang ada.
Kendaraan-kendaraan yang ada.
Ke wilayah Donggala, Parigi Mutong, dan Sigi.
Dan semuanya komunikasi memang belum semuanya.
Listrik juga baru sebagian.
Tim dari PLN, operator komunikasi, dan lainnya semuanya bergerak.
Dalam hal ini percepatan-percepatan terus dilakukan.
Dan sebaran pengungsi.
Kalau kita melihat dari
Orang yang tersebar di 141 titik.
Sebarannya seperti ini.
Pengungsi yang ada di bukit-bukit.
Yang sebelumnya masih tetap bertahan di sana mulai turun.
Bergabung di titik-titik ini.
Kemungkinan juga ada beberapa titik akan bertambah.
Karena belum semua titik didata dan masuk laporan ke posko BNPB.
Ini semua ada.
Per titik sampai dengan 141 titik.
Kami saat ini baru mengeplotkan ke dalam peta.
Lokasi-lokasi yang ada.
Dalam hal ini untuk penanganan.
Saya tidak bisa membahas detail seperti kemarin.
Karena kesulitan untuk mencari data.
Tetap dalam hal ini prioritas.
Melanjutkan pencarian dan penyelamatan korban.
Di mana evakuasi.
Terus dilakukan.
Di mana personil yang ada saat ini di sana 6.399 personil.
Dan terus berdatangan.
TNI, Polri, terus kemudian relawan-relawan masih terus menambah.